Nah, jika di Amerika dan Eropa, pasar e-commerce ini dikuasai oleh Amazon.
Asia didominasi oleh Alibaba, toko online asal Tiongkok.
Pendirinya adalah Jack Ma, orang kedua terkaya di negeri tirai bambu.
Yang sukses berbisnis pasar online usai mendapatkan ilham dari internet.
Mari kita simak ulasannya dalam Tech Figure berikut ini. Mendengar kata Alibaba, mungkin yang terbesit di
Kiran adalah kisah dongeng dari Timur Tengah.
Tentang pemuda yang mendapatkan kekayaan setelah menemukan harta karun.
Kisah dongeng Alibaba juga terjadi di negeri tirai bambu.
Bedanya, pemuda bernama Jack Ma tidak mendapatkan kekayaannya secara tiba-tiba.
Jack Ma yang bernama asli Ma Yun adalah pendiri perusahaan.
Perdagangan elektronik di Tiongkok bernama Alibaba Group.
Situs Alibaba yang dirintis sejak 18 tahun lalu.
Kini berkembang menjadi e-commerce terbesar di Asia.
Siapa sangka sebelum mendirikan Alibaba,
Jack Ma yang kurang pintar dalam hal akademis.
Sempat ditolak masuk di berbagai perguruan tinggi.
Ia juga sering ditolak saat melamar pekerjaan.
Pada akhirnya ia berhasil menamatkan kuliahnya di sebuah universitas.

Dan bekerja sebagai guru bahasa Inggris.
Pada 1995, Jack mendapat ilham saat tengah berselancar di internet.
Untuk mencari produk minuman asal Tiongkok.
Seketika muncul ide untuk membuat situs perdagangan virtual.
Berisi informasi produk-produk buatan Tiongkok.
Pada 1999, Jack bersama 17 rekannya mendirikan situs yang diberi nama.

Produk dari para eksportir yang memungkinkan pelanggan dapat membeli langsung melalui situs tersebut.
Meski gagal mendapat untung hingga tahun ketiga.
Alibaba terus mendapat kepercayaan dari konsumennya.
Alibaba berhasil mendapat suntikan dana sebesar 25 juta dolar Amerika.
Dari investor Amerika dan Jepang.
Ketika Alibaba mulai sukses,
Jack Ma mendirikan Taobao yang ia ciptakan untuk menyaingi situs eBay di Tiongkok.
Alibaba pun membuat terobosan dengan sistem pembayaran tersendiri yang diberi nama Alipay.
Alipay adalah sistem yang serupa dengan rekening bersama.
Di mana penjual tidak akan bisa mendapatkan uang mereka sebelum barang yang dikirimkan sampai ke tangan pembeli.
Kesuksesan Jack Ma dengan Alipay-nya membawa Alibaba mencatatkan sejarah.
Dari hasil initial public offering di bursa saham Amerika Serikat.
Jumlah penawaran saham perdana Alibaba yang mencapai 24,3 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 280.
Lima triliun rupiah adalah yang terbesar sepanjang sejarah IPO.
Khususnya bagi perusahaan berbasis teknologi.
Didukung meningkatnya penggunaan internet masyarakat kelas menengah.
Alibaba berekspansi dengan menguasai lini bisnis internet yang lain.
Seperti jejaring sosial lewat kerjasamanya dengan Tango.
Hingga pemesanan tiket transportasi dan akomodasi perjalanan.
Sebanyak 800 juta transaksi tercatat di situs Alibaba.
Jumlah itu pun lebih banyak daripada gabungan total transaksi barang di Amazon maupun eBay.
Sejak awal, Jack Ma menyadari jika Alibaba ibarat harta karun.
Penggaliannya butuh perjuangan dan kerja keras bertahun-tahun.